Hah? Hah, Oki sama kakak?
Iya Tiara, biar Oki kakak aja yang nganter.
Oh my God, aku tahu, aku tahu. Pasti, pasti, pasti.
Kak Kinta mau ngerjain Oki ya?
Ya udah gak apa-apa deh, Kak, gak apa-apa.
Ya udah gak apa-apa, kerjain aja Kak sepuas kakak, oke?
Ya udah, dadah kakak.
Ada satu masalahnya.
Bibir bidadari itu.
Dia bilang kalau dia cinta sama gue.
Karena nggak ada cinta di mata dia.
Ini menurut pengalaman gue sih, men.
Biasanya kalau cewek udah nyatain cinta ke cowok.
Itu tandanya cewek itu pasti udah menerima cinta dari cowok itu.
Cuman masalah tinggal nunggu waktu.
Lo tenang aja.
Tapi menurut gue,
Kisah cinta kita berdua.
Gue harus ngebuat cewek yang gue cintain.
Menyatakan cinta ke gue.
Sedangkan lo mau bikin cewek yang lo cintain itu.
Menatap lo dengan penuh cinta.
sampai jumpa di webisode selanjutnya

Gak boleh begini terus.
Aku gak boleh mempermainkan perasaannya Mas Rey.

Ini aku udah kasih harapan semua untuk dia.
Sampai kapan aku bisa terus lari dari Arka?
Cepat atau lambat, Arka pasti akan menemukan aku.
Satu-satunya cara untuk menghentikan semua ini adalah pernikahan aku.
Mungkin dia serius mau menikah sama aku.
Oh, enggak, enggak.
Boleh, boleh. Mas duduk situ ya, aku pikirin dulu ya.
Menurut gue, lo harus kejar cinta lo, Kak.
Lo harus perjuangin apa pun yang harus lo lakuin.
Meskipun lo harus berhadapan sama kakaknya Kinta.
Gimana gue bisa bikin Naura untuk jatuh cinta sama gue?
Naura juga nggak ada di sini.
Dan gue pun gak tahu sekarang Naura ada di mana.
Naura tadi kan bawa map ya?
Gue harus balik tempat itu juga sekarang.
Gue harus cari tahu di mana keberadaan Naura.
Kamu tuh udah cantik, baik, pinter bikin kopi pula.
Pasti di luar sana banyak cowok-cowok yang naksir sama kamu.
Enggak lah, Mas.
Aku ini udah gak punya pendidikan, aku gak ngerti apa-apa lagi.
Kenapa kamu mencintai aku?
Mas ini kan orang yang baik.
Selalu ada buat aku, selalu bantu aku.
Bahkan di saat aku nggak punya uang juga Mas selalu aja minjemin buat aku.
Bukannya majikan kamu lebih baik.
Kamu sering bilang begitu kan?
Mereka peduli sama kamu.
Bahkan ngantar kamu ke dokter.
Sama diberi tempat tinggal.
Sampai-sampai adik kamu disekolahin.
Mas kan tahu.
Bumi sama langit tuh gak mungkin bersatu.
Sepertinya aku harus kerja keras.
Untuk membuat kamu menatap aku dengan penuh cinta, Naura.
Seperti tatapan kamu ke Arka.
Pagi.
Pak.
Oki.
Ki.
Kamu hari ini berangkat sekolah sama saya ya.
Nanti kebetulan saya lewat depan sekolah kamu.
Tapi biasanya saya berangkat sama Non Tiara, Mbak.
Ayo cepet masuk.
Oki mana sih, Pak?
Udah mau berangkat nih.
Oki sama kakak.
Biar Oki kakak aja yang nganter.
Aku tahu, aku tahu.
Kak Kinta mau ngerjain Oki ya?
Ya udah nggak apa-apa deh, Kang.
Ya udah gak apa-apa.
Kerjain aja, Kak.
Sepuas kakak, oke?
Aduh, aku harus gimana ini?
Aku takut Non Kinta pasti mau ngerjain aku.
Kamu pasti bingung kan?
Sebenarnya saya mau bicara sesuatu sama kamu.
Sebenarnya selama ini saya benar-benar gak ada niat sedikit pun buat nyakitin kakak kamu.
Semua ini muncul dari rasa.

Saya benar-benar cemburu melihat kakak kamu berdua-duaan dengan Arka.
Tapi sekarang saya udah ngerti.
Kalau sebenarnya rasa cemburu buta saya itu yang malah menghancurkan semuanya.
Dan sekarang saya ingin mengembalikan semuanya seperti semula.
Wah, makasih ya, Mbak.
Kalau Mbak Kinta berpikiran seperti itu.
saya juga mau berpikir
Siapa tahu nanti kita bisa jemput dia.
Tapi masalahnya, Mbak.
Saya juga nggak tahu Kak Naura di mana.
Masa dia gak hubungin kamu sih?
Kamu kan adik kandungnya dia.
Demi Allah, Mak.
Saya nggak tahu kabar Kak Naura.
Kak Naura juga gak pernah ngabarin aku, Mbak.
Cuma satu sih, Mbak.
Terakhir ada orang yang nganterin makanan ke saya.
Dan katanya itu dari Kak Naura.
Kamu bilangnya sama dia.
Kalau saya nggak mau lagi jahatin dia.
Pasti saya sampaikan ke Kak Naura.
mbak aku mau
pasti saya sampaikan ke kak nora
iya dari dulu doang jadi gitu
jadi encik bersendari kayak itu
pada suatu hari lagi